Iya bos, saya masih mau jadi copet.
Hari ini nggak ada.
Mungkin belum rezekinya.
Mungkin belum rezekinya, Bos.
Di dalam kamus percopetan.
Gak ada kalimat itu.
Cuma berhasil atau gagal.
Jadi copet itu nggak boleh males.
Jadi copet kok males.
Copet macam apa kamu?
Sejarah si Bubun di sini sudah tamat.
Dan saya kembali di sini.
Jadi bos kalian.
Itu cuma sampel.
Akan ada ribuan poster macam itu terpasang di kota Bandung.
Seluruh warga Bandung.
Dan teman-teman kalian akan tahu.
Bahwa kalian itu sesungguhnya adalah copet.
Si Bubun pasti gak bakalan rela.
Dia kan di penjara.
Di persidangan nanti.
Bisa aja dia diponis bebas.
Kalaupun nanti divonis bersalah.
Hukumannya nggak lama.
Mungkin dia kembali ke sini.
Kalau dia balik lagi gimana?
Kapan kamu ada rencana ke toko sepatu?
Memangnya kenapa, Mak?
Buat dipakai latihan badminton.
Sama Susi Susanti.
Kalau akang nggak ada uang.
Bilang aja sama emak. Emak udah tua.
Biar dia taunya seneng aja.
Gak usah tahu kesusahan kita.
Kalau Akang nggak bilang nggak punya uang.
nanti emak lagi

kalo aku gak ada uang
bilang aja sama emak
biar dia taunya seneng aja

biar dia taunya seneng aja

Yang bener.
Nanti uangnya akang mau pakai.
Buat beli sepatu.
Yang gambarnya daun singkong tiga.
Kamu sudah mulai operasi?
Iya, keburu ditelepon sama bos.
Kenapa kamu turun?
Bete sama si bos.
Nyuruh operasi malah ngeganggu.
Tadi yang ditelpon itu gimana?
Tadi saya ketemu orang di pasar.
Dia mau jualan makanan kecil khas Jawa Barat.
Semacam opak, rengginang, kecimpring.
Dia mau beli dari kita.
Tapi nanti ngejualnya pakai merek dia.
Gak tahu, Kang.
Dia nggak ngasih tahu.
Belum atau enggak?
Nanti kalau kontak lagi saya mau nanya.
Terus menurut kamu gimana?
Dia mau beli dari kita.
Tapi nanti ngejualnya pakai merek dia.
Menurut Akang gimana?
Saya barusan nanya duluan ke kamu.
Dia mau beli dari kita.
Terus nanti ngejualnya pakai merek dia.
Menurut kamu gimana?
Menurut saya mah gak apa-apa.
Yang penting ada penjualan.
Produksi bisa jalan terus.
Sudah.
ya sudah gak apa apa

Sudah, nggak apa-apa.
Dia beli dari kita terus nanti ngejualnya pakai merek dia.

Jadi akang setuju?
Kan tadi saya sudah bilang.
Kok nomornya masih sama?
Kemarin langsung aku blokir.
Tadi diaktifin lagi pakai SIM card baru.
Tapi nomornya yang lama.
Jangan marah atuh.
Makanya jangan nanya-nanya terus.
Aku tuh lagi main game tau.
Kita kan harusnya operasi.
Kenapa kamu malah main game?
tadi si bos yang bikin bete sekarang kamu

Pak.
ya sudah sana
Sudah.
Halo, ini dengan Murad.
Baik, sudah ada info soal lahan yang mau dijual.
Sudah ada yang mau jual lahan?

Pak, Aisyah boleh ikut latihan silat?
Kamu mau jadi security seperti bapak?
Buat olahraga aja.
Olahraganya jangan yang gitu atuh.
Sekalian buat bela diri.
Memangnya ada yang jahat sama kamu?
Atau suka ganggu kamu?
Gak ada, buat jaga-jaga aja.
Kalau.
Gak boleh, gak apa-apa.
Terusin aja makannya.
Kenyang.
Saya juga mau pesen.
Kalau gitu.
Saya duluan.
Si Neng udah pulang.
Belum, katanya belajar bersama dulu.
Bener nggak belajar bersama?
Bilangnya mah gitu.
Mau latihan badminton, Mak.
sepatu emak kurang mecin
Sepatu emak kurang mecin.
Bukan kurang mecin, Mak.
Itu mah mancing, Mak.
Pokoknya emak pengen punya sepatu baru.
Iya.
Mertua Akang itu.
Berarti.
Emak akang.
Juga. Tapi.
Kayaknya Akang berat.
Sama permintaan emak.
Berat bukan karena permintaannya.
Tapi karena kondisi keuangan kita.
Sudah kamu periksa?
Ini aku simpen.
Besok aku kasih uangnya.
Terus nanti minta aslinya.
Main badminton yuk.
Saya ngambil raket dulu.
Saya lagi terima telepon.
Jadi mau pesen banyak?
Bos kamu sudah oke.
Soal kamu mau pakai merek sendiri.
Gak bisa ditawar.
Itu udah diturunin.
Dibanding harga titip jual di pasar.
Soalnya kamu mau pesen banyak.
Sampai besok ya.
Akang ada rencana mau pindah ke Lembang.
Cuma mau bawa keluarga.
Mamang sudah 2 tahun pengen bakso cuanki.
Kenapa belum beli?
Kan banyak yang jual bakso cuanki.
Ini buat mamang aja ya.
Kamu gak kasihan sama Mamang?
Sudah 2 tahun.
Pengen bakso cuanki.
Ki.
Hampir 20 tahun Akang partner sama Pipit.
Sejak sebelum kita ketemu sampai nikah.
Akang sebetulnya nggak benci sama Vivi.

Tapi Akang yang sudah mulai merasa tua.
Pingin ngerasain hidup tenang.
Kamu cuma tahu Pipit itu orangnya yang mana.
Tapi nggak tahu orangnya gimana.
Kenapa tadi gak beli dua sekalian?
Sebetulnya satu juga cukup.
Cuma tadi dibajak sama mamang saya.
Kenapa nggak ngejauh dari dulu?
Perintah Kang Mus.
Kamu satu paket sama Firman Sahpitra.
Kamu mah suka nyalahin Akang.
Kan Akang yang bilang kalau si Neng teh butuh main.
Jadi salah Akang kalau si Neng jadi sering main.
Tuh, si Neng pulang.
Ini mah harus pakai teh tawar panas.
Jadi 6.000.
Ini comronya beli apa bikin sendiri?
Tadi Ce Edo bilangnya.
Iseng-iseng aja enak.
Gimana kalau dia bikin comrohnya serius?
Nanti kita lanjutin lain waktu.
Hari ini kita belum dapat apa apa.
Kita harus tetap punya semangat.
Kota Bandung harus bisa menyusul Barcelona.
Madrid, Praha, Roma.
Sebagai kota-kota di dunia yang paling banyak copetnya.
Bos, ini tempat umum, tempat rame.
Nanti ada yang denger.
Suara bos jangan keras.
Kalau suara saya harus pelan.
Tapi suara saya bisa kamu dengar dengan jelas.
Berarti wajah kamu harus lebih maju.
Kenapa nggak mau?
Kalau kita terlalu dekat, nanti kita berebut oksigen.
Nggak ada rencana tempat ini dibikin seperti yang lain.
Teman teman yang lain hari ini ada yang ke sini.
Kalau sepi terus kayak gini gimana?
pakan naran bu
Pangandaran.

Saya cari makan.
Kan. Kamu ada deal sama
Bubun. Sejarah.
Bubun di sini sudah tamat.
Kamu balik lagi ke bisnis lama.
Karena kamu gak ada bisnis yang lain.
Tapi sepertinya itu bukan tempat saya.
Kamu gak bisa sabar sampai ada tempat buat kamu.
Kata istri saya, setiap hari kita butuh makan.
Butuh juga buat anak sekolah.
Nggak perlu minta maaf.
Cecep balik ke terminal.
Cecep balik ke terminal seperti dulu.
Cari makan di sana.
Dia balik ke sana karena ngerasa nggak ada tempat lain buat dia cari makan.
Cecep balik lagi ke bisnis lama.
Balik lagi ke terminal.
Bos di mana?
di belakang kamu
Di belakang kamu.
Akang mau ke mana?
Mau pergi sebentar, ada urusan.
Iya bos, saya masih mau jadi copet.
Hari ini nggak ada.
Mungkin belum rezekinya.
Mungkin belum rezekinya, Bos.
Di dalam kamus percopetan.
Gak ada kalimat itu.
Yang ada cuma berhasil atau gagal.
Jadi copet itu nggak boleh males.
Jadi copet kok males.
Copet macam apa kamu?
Besok nggak boleh gagal lagi.
Ledang, ledang, ledang.
Kang.
Ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Pak, ledang, Pak.
bu ledang bu
Saya mau ketemu Cecep.
Tempat ini banyak debu.
Mungkin telinga kamu kotor.
mungkin telinga kamu kotor
Saya
Sebentar, saya lapor dulu.
sebentar saya lapor dulu
Bos, ada yang nyari.
Siapa?
Lihat.
bos ada yang nyari
Di mana? Di depan.
Jalur angkot.
Saya sudah lama sekali.
Nggak ke sini.
Sudah berapa tahun?
Dulu saya datang ke sini.
Ikut berbisnis di sini.
Pergi dari sini.
Dulu kamu juga.
Datang setelah saya menjadi tua di sini.
Seperti yang lain.
Memutuskan pergi dari sini.
Mencoba mencari bisnis yang lebih baik.
Mungkin kamu merasa gagal di luar sana.
Terus memutuskan balik lagi ke sini.
Memanfaatkan situasi yang sedang terjadi di.
Setelah saya.
Jadi tua di sini. Nggak lama. Karena kamu juga ikut.
Saya seperti yang lain.
Pergi dari sini.
Mencoba mencari bisnis yang lebih baik.
Mungkin kamu merasa gagal di luar sana.
Terus memutuskan balik lagi ke sini.
Memanfaatkan situasi yang sedang terjadi di sini.
Ini akan menjadi awal dari persoalan yang lebih berat buat kamu.
Tidur. Ya enggak tuh. Masa lagi dinas tidur?
Kang Pipit udah gak kerja lagi jadi security.
Gara gara marahan sama Mang Murad.
Lahan tanah pertanian yang mau dijual sudah ada.
Mau dilihat kapan?
Nanti siang kita kontak lagi.
Terus Mang Pipit sekarang kerja di mana?
Gak kerja, di rumah.

Istrinya udah nggak ada.
Anak anaknya semua sudah nikah.
Udah hidup masing-masing.
Kebetulan rumah saya dekat sama rumah Mang Pipit.
Kalau mau pergi atau pulang.
Saya lewat jalan di depan rumahnya.
Mau berangkat, Neng?
Mudah mudahan Kang Pipit cepat punya kerjaan lagi.
Biar ada kegiatan.
Si Ajun mulai nggak disiplin.
Jam segini belum datang.
Jangan-jangan masih tidur.
Pasar, pasar, pasar, pasar.
Udah sampai pasar ya, Mang?
Saya sudah dapat satu dompet.
Nah, kalau itu kamu benar.
Kamu jangan ngarang cerita buat bikin saya kasian.
Kamu nggak disiplin.
Datang kesiangan.
Barusan saya kecopetan.
Kamu mau kecopetan, mau kemalingan, mau kerampokan.
Itu bukan urusan saya.
Yang jadi urusan saya, kamu nggak disiplin.
Siapa yang nggak datang?
Gak ada kabar?
Saya tahu dia ke mana.
Mau besuk, Pak.
Saya mau besuk atas nama saudara Bubun.
Saya rekannya, Pak.
Mereka nimbun.
Saya sendiri, Pak.
Bisa lihat identitasnya?
Kamu awasi dia.
Kamu awasi juga Boris.
Mereka bisa jadi pengkhianat.
Besok kalau terlambat lagi.
push up nya jadi dua ratus
Bos kamu sekarang siapa?
Kalau kamu berbohong, suatu saat kamu berkhianat.
Kumis kamu saya gunting sama bibir kamu sekalian.
Cari tukang buat beresin kandang ayam kita. Coba kamu hubungi Kang Darman.
Waktunya sudah habis.
Pada apel pagi ini, saya ingin mengingatkan kalian, mahasiswa dan mahasiswiku sekalian.
Ada dua tugas pokok yang kalian harus emban.
Yang pertama, tiada lain dan tiada bukan adalah KKN.
Atau kuliah kerja nyopet.
Yang kedua, tugas yang tidak kalah pentingnya adalah mencari anggota-anggota baru yang berbakat dan penuh semangat.
Saya ingin memastikan ada tiga syarat untuk bisa kita rekrut adalah.
Tiga. Lemah iman.
Sekian arahan dari saya.
Selamat melaksanakan tugas dengan penuh dedikasi dan tanggung jawab.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Balik kanan, bubar, jalan.
Yang pertama, tiada lain dan tiada bukan adalah KKN.
Atau kuliah kerja nyopet.
Yang kedua, tugas yang tidak kalah pentingnya adalah mencari anggota-anggota baru yang berbakat dan penuh semangat.
Saya ingin memastikan ada tiga syarat untuk bisa kita rekrut adalah.
Tiga. Lemah iman.
Sekian arahan dari saya.
Selamat melaksanakan tugas dengan penuh dedikasi dan tanggung jawab.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Balik kanan, bubar, jalan.
Kenapa baru datang?
Saya menunggu dengan penuh resah dan gelisah.
Tadi sengaja nggak sarapan dulu di rumah.
Karena melintas dalam pikiran saya sebuah rencana untuk sarapan bareng kamu.
Tadi sebelum berangkat.
Saya sudah sarapan dulu di rumah.
Kamu kenapa terlambat?
Kan Rhoma Irama pernah berkata.
Jangan begadang kalau tiada artinya.
saya semalam begadang yang tiada artinya
cuma nongkrong sama temen temen
tidak ada artinya
tidak ada apa
Saya semalam bergadang yang tiada artinya.
Cuma nongkrong sama teman teman.
tidak ada artinya
tidak ada artinya
Tadi benar kamu kecopetan?
Bukan cuma kamu yang apes.
Udah susah-susah nyopet kamu.
Makanya lain kali kalau lagi di kendaraan umum atau di tempat rame harus ada peringatan di otak kita.
Awas, banyak copet.
Kita punya harapan buat bertahan.
Ada yang mau beli borongan.
Berarti yang kerja masuknya bisa normal.
Separuh masuk, separuh libur.
Mudah-mudahan kalau lancar.
Soal yang mau ngeborong kicimpring.
Baru deal soal harga.
Mungkin nggak dia ngecek ke tempat lain?
Kalau dia ngecek harga ke tempat lain.

Kalau dia dapat harga yang lebih miring, lebih murah.
Nggak usah mikir.
Kalau dia dapat harga yang lebih murah di tempat lain.
Dia juga pasti jadinya beli di tempat lain.
Nggak.
coba sekarang kamu mikir
Boleh. Coba sekarang kamu mikir.
Bagaimana caranya peluang ini jangan sampai lolos.
Dia harus tetap pesan di tempat kita.
Kok minumnya sambil ngeliatin saya gitu?
Ini es teh tawar, biar rasanya jadi manis.
Harus benar-benar diusahakannya.
Nasib orang-orang di sini tergantung sama apa yang diusahakan.
sama apa yang diusahakan kamu
Kok garuk-garuk kepala?
Makanya kalau mandi sekalian keramas.
Gak kelimbat juga.
Pantesan rambut kamu bagus.
Kedengarannya jadi seperti ngerayu.
Cuma pengen jujur aja.
Oke, sekarang kita bahas yang lain aja.
Soal masalah Murad sama Firman Sahpitra, gimana?
Masih belum beres.
Kamu bukannya udah ketemu sama dia?
Sudah dua kali.
Udah dua kali ketemu tapi belum ngobrol.
Jadi kalau ketemu sama dia ngapain aja?
Sebetulnya udah ngobrol, tapi belum pada inti ke persoalannya. Selalu kepotong sama masalah perut.
Masalah perut maksudnya nafkah.
Bukan istilah, masalah perut beneran.
Kalau lagi ngobrol, baru aja mau sampai ke inti, Kang.
Kalau lagi ngobrol, baru aja mau sampai ke inti, Kang.